Jaksa penuntut umum menuntut Ferdy Sambo dengan tuntutan seumur hidup.
Lalu apakah tuntutan ini sudah memenuhi rasa keadilan bagi korban?
Kami bahas malam hari ini bersama Agus Surono, Guru Besar Ilmu Hukum Universitas Pancasila.
Prof Agus, selamat malam.
Selamat malam Mbak Tiffany, apa kabar?
Alhamdulillah kabar baik, mudah-mudahan Prof Agus juga dalam kondisi sehat.
Prof, terkait dengan tuntutan seumur hidup JPU terhadap Verdi Sambo.
Bagaimana tanggapan Anda terhadap tuntutan pidana ini?
Pertama begini, ini berarti kan jaksa penuntut umum menganggap bahwa dapat dibuktikan berkaitan dengan delik pasal 340-nya.
Yaitu pembunuhan berencana, di mana maksimal hukuman yang bisa dijatuhkan adalah hukuman pidana mati.
Tapi di sana ada atau pidana penjara seumur hidup atau kemudian maksimal 20 tahun.
Jadi ada beberapa alternatif-alternatif.
Nah, tentu kalau kita cermati berdasarkan apa yang disampaikan dalam tuntutan JPU ini.
Maka JPU mengambil jalan yang yaitu yang pilihan yang kedua, yaitu pidana penjara seumur hidup.
Nah, ini dalam berbagai praktek saya kira memang ini adalah merupakan satu dinamika.
Ya, karena mungkin menganggap jaksa penuntut umum berdasarkan.
Fakta fakta yang ada di persidangan ya bahwa pasal 340-nya memang terbukti.
Tapi tuntutannya adalah mengambil jalan tengah, yaitu pidana penjara seumur hidup.
Nah, tentu pasti korban akan menilai ya, korban akan menilai, pihak keluarga korban akan menilai bahwa menganggap ini tidak adil.
Kenapa? Karena memang tuntutannya diharapkan bagi si korban adalah maksimal.
Namun demikian di dalam proses persidangan yang kemudian ini sangat terbuka.
Sekali, ya tentu fakta fakta di persidangan itu tentu bisa dijadikan sebagai satu pertimbangan.
Apakah memang JPU menuntut si terdakwa ini dengan ancaman maksimal.
Ataukah justru yang dia yang pilihan yang keduanya pidana penjara seumur hidup.
Ataukah yang maksimal 20 tahun itu.
Itu sepenuhnya menjadi kewenangan jaksa penuntut umum.
Oke, Prof Agus, banyak yang menyayangkan dan juga kecewa khususnya dari korban dalam hal ini.
Diwakili oleh keluarga korban tentunya terkait dengan tuntutan seumur hidup bukan hukuman mati.
Apakah ini Anda juga memprediksi sebelumnya bahwa terdakwa Ferdy Sambo akan terbebas dari hukuman mati?
Salah satu indikatornya melihat bagaimana pertimbangan kemarin tuntutan terdakwa lainnya.
Kuat Maruf, Ricky Rizal yang lebih rendah dari ancaman tuntutan awal.
Memang sudah bisa di apa namanya dalam berbagai kasus kan kita akan mencermati putusan putusan yang berkaitan dengan delik pasal 340 itu.
Dan juga beberapa kasus-kasus yang kemudian diancam dengan hukuman pidana mati dalam berbagai delik.
Misalkan delik terorisme, delik narkotika, peredaran narkotika, psikotropika, dan seterusnya.
Dan juga pasal 340 ini ya, yang ancaman pidananya maksimal bisa pidana mati.
Namun dalam berbagai praktek memang sangat jarang kemudian tuntutan itu kemudian dijatuhkan hukuman pidana mati terkait dengan delik pasal 344.
Bukan saya katakan tidak ada, ada.
Ada, namun sangat jarang begitu.
Apalagi kalau kita cermati tentu majelis jaksa penuntut umum kan memang berdasarkan faktor faktor yang meskipun kalau tadi disampaikan dalam tuntutannya ya.
Tuntutannya itu tidak ada satu alasan pun yang kemudian meringankan.
Yang dilakukan oleh yang bersangkutan kan, oleh terdakwa.
Tapi saya kira jaksa penuntut umum juga kalau kita cermati berkaitan dengan tuntutan maksimal pidana penjara seumur hidup ini.
Ini kan juga merupakan apa namanya, kalau saya melihatnya bahwa meskipun saya bukan berarti kemudian saya mau memprediksi tidak.
Karena ini kan nanti masih ada tahapan berikutnya, yaitu tahapan.
Apa namanya, nota pembelaan dari terdakwa dan kemudian akhirnya nanti majelis hakim akan menyimpulkan.
Ya, majelis hakim akan menyimpulkan hasil akhirnya seperti apa begitu dari apa yang dituntut oleh jaksa penuntut umum itu.
Nah, nantinya bagaimana pertimbangan majelis hakim sendiri, Prof Agus, dalam menjatuhkan putusan ketika jaksa penuntut umum menuntut putusan atau tuntutan seumur hidup?
Memungkinkan adanya disparitas.
Tidak antara tuntutan dan juga nantinya vonis?
Saya kira kalau saya tidak bisa berandai-andai, tapi nanti tentu majelis hakim pasti akan melihat terlebih dahulu apa nota pembelaan dari kuasa hukum terdakwa.
Begitu ya, berkaitan dengan tuntutan JPU ini.
Nah, hakim pasti akan menilai secara objektif lah, secara objektif.
Kalau kemudian mau gambling adanya disparitas yang terlalu jauh, saya kira juga sangat berisiko.
Tapi tentu ini sepenuhnya akan menjadi domain atau kewenangan hakim untuk menilai bahwa berdasarkan fakta fakta di persidangan.
Nah, kita kan bicara kalau dalam kaitannya dengan baik itu tuntutan, kemudian nota pembelaan dan juga nanti putusan atau hasil akhir vonis oleh majelis hakim kan berdasarkan fakta-fakta di persidangan seperti apa.
Kadang-kadang berkaitan dengan awal di dakwaan bisa saja kemudian fakta fakta persidangannya bisa berbeda.
Nanti nota pembelaan tentu tidak bisa kemudian serta merta tanpa kemudian didasarkan pada fakta fakta yang ada di dalam persidangan.
Itulah yang kemudian nanti akan dinilai oleh majelis hakim sepenuhnya berkaitan dengan hasil akhir atau dalam rangka menjatuhkan vonis putusan terkait dengan tuntutan JPU yang seumur hidup tadi gitu.
Di luar dari itu atau terlepas dari itu, Prof Agus, apa sebenarnya faktor pertimbangan tuntutan?
Berakhir dengan tuntutan tidak pidana mati atau mungkin juga seumur hidup dalam suatu kasus kejahatan.
Ketika sekarang ada tuntutan seumur hidup bagi terdakwa Ferdi Sambo.
Namun waktu itu juga kita sempat tahu ada vonis terhadap salah satu orang yang terbukti melakukan pelecehan seksual dan juga berakhir dengan hukuman seumur hidup itu juga.
Nah, bagaimana sebenarnya pertimbangan?
Ini, Prof Agus?
Ya, kan di dalam konteks majelis hakim untuk menjatuhkan putusan itu kan ada pertimbangan pertimbangan yang bisa dijadikan dasar untuk memberatkan hukuman atau meringankan hukuman.
Nah, kalau yang berdasarkan tuntutan dari JPU tadi kan dianggap bahwa tidak ada alasan-alasan yang meringankan hukumannya.
Namun nanti nota pembelaan dari kuasa hukum terdakwa pasti akan mengatakan bahwa ada fakta-fakta hukum di persidangan.
Yang itu bisa dijadikan sebagai pertimbangan oleh majelis.
Nah, majelis akan menilai semuanya itu secara utuh, ya, tidak bisa sepotong-sepotong hanya didasarkan pada satu tuntutan JPU saja.
Tapi juga berdasarkan nota pembelaan dari kuasa hukum terdakwa ataupun terdakwa itu sendiri begitu.
Artinya apa? Artinya penilaian hakim itu memang harus di posisi di tengah-tengah karena hakim kan putusannya itu diharapkan.
Mampu menghasilkan suatu keadilan bagi semua pihak kan.
Tidak hanya bagi si korban, tapi juga bagi terdakwa dan juga demikian juga bagi masyarakat yang kemudian cermati proses perjalanan kasus ini begitu.
Artinya itu yang kemudian tentu menjadi pertimbangan dari majelis hakim dalam rangka untuk menjatuhkan putusannya.
Dari sisi sisi yang tadi katakanlah misalkan jpu menganggap tidak ada unsur yang meringankan.
Atau tidak ada hal-hal yang meringankan.
Apakah kemudian nanti ketika disampaikan fakta fakta persidangan itu majelis hakim pasti akan menilai secara objektif.
Ternyata misalkan ada hal hal yang bisa dijadikan sebagai pertimbangan.
Nah, itulah yang nanti ukuran ukuran itu yang nanti akan dijadikan sebagai alasan atau pertimbangan pertimbangan bagi hakim untuk menjatuhkan putusannya.
Maka kemudian putusannya sesuai dengan tuntutan dari JPU tadi.
Atau kemudian lebih ringan dari tuntutan jpu tadi.
Atau bahkan sama persis dari tuntutan jpu atau sebaliknya.
Nah, ini sepenuhnya jadi domain oleh majelis hakim ya untuk menentukan putusan putusan yang nanti akan dijatuhkan dalam perkara ini.
Nah, kita akan memantau nanti bagaimana perkembangannya karena memang masih berjalan setelah tuntutan ini ada nota pembelaan sampai dengan nanti akan ada putusan.
Seperti Prof Agus sampaikan, apakah akan lebih ringan atau lebih rendah atau sama atau seperti apa? Apa
Memang kalaupun ada disparitas, apakah disparitasnya akan beda jauh atau seperti apa?
Nanti kita akan pantau terus seperti apa ya Prof Agus ya.
Terima kasih Prof Agus Surono sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, Prof.